Dan suasana kawasan belanja di Kopo, Bandung pada Minggu siang kemarin tampak berbeda dari biasanya.
Aneka hewan reptil ikut meramaikan sejumlah sudut.
Ya, acara Bandung Bersisik digelar dan merebut perhatian pengunjung, salah satunya kontes tarantula.
Untuk pertama kalinya, kontes tarantula digelar di Bandung.
Tepatnya di sebuah pusat perbelanjaan di kawasan Kopo, Kota Bandung.
Kontes ini diikuti oleh puluhan peserta dari seluruh daerah di Indonesia.
Ada 4 kelas dalam kontes ini.
Open terestrial yang dinilai dari komposisi karapas atau tubuh dan abdomen atau perut.
Open enclosure, yakni penilaian kandang, seperti kandang harus sesuai dengan tipenya.
Yaitu lebih besar 4 kali lipat dibandingkan ukuran panjang tarantula.
Kelembaban kandang, dan estetika tampilan kandang.
Atau sarang tarantula dinilai dari ketebalan, kebersihan, dan kerapihan.
Yang terakhir, starving atau kecepatan memburu mangsa.
Dan tidak lupa, kesehatan hewan pun menjadi penilaian juri.
Soalnya tarantula sendiri itu menarik gitu untuk jadi bahan edukasi dan.
Selain kontes tarantula, dalam acara ini digelar kontes ular yang diikuti 150 peserta.
Selain lomba, beberapa hewan juga ditawarkan untuk dipelihara.
Dian Permatasari, Bandung.